Kita awali reportase dari Blitar. Proses eksekusi lahan serta bangunan terkait sengketa harta gonogini Selasa siang diwarnai kericuhan.
Sambil berteriak dan menangis histeris, pihak tergugat menolak dan menghadang petugas yang hendak mengosongkan isi rumah.
Kericuhan ini pecah setelah Lisminingsih bersama tiga orang anak laki-lakinya berusaha keras menghalangi petugas jurusita Pengadilan Agama Kota Blitar, Jawa Timur.
Yang akan mengecek seluruh aset di dalam rumah sengketa harta gonogini.
Pengusaha sembako ini menolak eksekusi karena menilai jika amar putusan sengketa yang dibacakan oleh jurusita Pengadilan Agama Blitar cacat hukum.
Sedangkan sebagian harta sengketa dengan mantan suaminya.
Sunanto telah diwariskan kepada ketiga anak kandungnya.
Namun upaya Lisminingsih bersama anak dan keluarga besarnya sia-sia.
Dengan kawalan aparat kepolisian, jurusita tetap melanjutkan pengukuran lahan yang menjadi sengketa.
Sementara Lisminingsih yang masih histeris bersama ketiga anaknya akhirnya dibawa oleh keluarga ke dalam rumah.
Saya akan tetap mempertahankan meskipun bahasanya di sini separuh dia, separuh saya.
Saya akan membagi beraset.
Sengketa harta gonogini antara Lisminingsih dengan Sunanto ini terjadi sejak tahun 2011 yang lalu.
Pasutri yang sudah dikaruniai 3 anak ini bercerai dan saling mengklaim harta miliknya masing-masing senilai 4,5 miliar rupiah lebih.